Penolakan hak angket KPK terus disuarakan fraksi yang tidak setuju hak angket kepada lembaga anti rasuah tersebut.
Kubu penolak hak angket dengan tegas akan memberikan perlawanan secara politik.
Bila pembahasan hak angket dilanjutkan dalam rapat pembentukan panitia khusus hak angket KPK.
Ini masih ada waktu lebih kurang 15 hari ya, atau ya 16 hari gitu.
Saya kira ini juga waktu reses, ya, ada waktu juga untuk partai-partai dan fraksi-fraksi untuk bertemu dengan masyarakat. Ya.
Melihat dinamika dari masyarakat.
Dan saya kira karena keputusan sudah kita ambil, itu kan tinggal mengisi.
Dan pengisian itu nanti tentunya juga merupakan adalah hasil lobby di antara partai-partai yang ada.
Ya, kita akan lawan dengan cara apa pun.
Kalau memang tidak mengirim untuk bisa menyelesaikan masalah, kita tidak mengirim.
Tapi kalau tidak besar salah ya kita bertarung di dalam.
Iya, melawan yang akan melemahkan KPK.
Ya kalau tidak mengirim itu menyelesaikan soal, kita tidak kirim.
Tapi kalau tambah jadi kan bisa juga kayak kemarin.
Kemarin kan kita belum menyatakan langsung ketok.
Sudah jelas sikap fraksi.
Semua menyangkut hak angket dihentikan.
Bahkan sebelum sikap fraksi, anggota kita yang namanya Bu Fanat.
Sebelum ada sikap fraksi sudah mencabut dukungan itu.
Ya sudah selesai.
Apakah mengirimkan anggota ke Pansus?
Ya karena tidak setuju ya maka saya berharap tidak akan dilanjutkan lagi.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di kantor DPP Partai Golkar Jakarta.
Apakah jumlah pendukung hak angket sudah bertambah?
Atau malah berkurang?
Ya, selamat sore Ratu.
Jika kita mencermati konstelasi politik sejak hak angket ini disahkan di sidang paripurna hari Jumat lalu.
Ternyata pro dan kontra atas hak angket untuk KPK membuka rekaman berita acara pemeriksaan Miriam S. Haryani ini terus berlanjut.
Dan fraksi-fraksi sudah menyatakan penolakannya.
Meskipun hak angket ini sudah diketok palu oleh Wakil Ketua DPR pada saat itu, pimpinan sidang Fahri Hamzah.
Dan kami mendapatkan konfirmasi langsung dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli.
Hasan dan juga Ketua Umum dari Partai Kebangkitan Bangsa Mohaimin Iskandar.
Dua ketua umum partai tersebut menyatakan penolakannya atas hak angket.
Dan mereka mengatakan bahwa hak angket ini dapat berpotensi untuk melemahkan KPK yang saat ini sedang mengusut.
Ataupun menyelidiki kasus-kasus korupsi besar seperti kasus korupsi dugaan proyek KTP elektronik dan juga BLBI.
Sehingga hak angket ini diprediksi nanti akan mempersulit langkah KPK ke depan.
Dan Zulkifli Hasan, Ketua Umum PAN, serta Muhaimin Iskandar, Ketua Umum PKB mengatakan akan menginstruksikan.
Kepada jajarannya ataupun perwakilannya di fraksi karena itu merupakan perintah dari DPP partai.
Ada perintah bahwa untuk menginstruksikan keperwakilannya di fraksi untuk tidak mengirimkan anggotanya kepada anggota pansus hak angket.
Dan berdasarkan Undang-Undang MD 3 pasal 201 ayat 2 di situ disebutkan bahwa untuk tata cara pembentukan hak angket.
Atau tata cara pembentukan pansus dari hak angket suatu kasus ini harus dikirimkan perwakilan dari semua unsur fraksi.
Jika ada satu fraksi yang tidak mengirimkan perwakilannya, maka bisa dipastikan pansus hak angket tersebut bisa batal.
Dan hak angket tidak bisa digulirkan kembali jika memang sudah batal.
Dan jika kita melihat konstelasi politiknya ada dua fraksi seperti PAN dan juga PKB.
Selain itu ada fraksi Demokrat, Gerindra dan juga PKS yang mengatakan tidak akan mengirimkan perwakilannya sebagai anggota pansus dari hak angket KPK.
Sementara untuk fraksi PKS ini sangat menarik pernyataan dari petinggi dari Partai Keadilan Sejahtera.

Klaim bahwa tindakan yang dilakukan oleh Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah pada saat mengetok palu secara sepihak mengesahkan hak angket atas KPK ini.
Bukan sikap resmi ataupun perwakilan dari fraksi PKS, karena jika kita melihat hubungan politik antara PKS dan juga Fahri Hamzah.
Menurut PKS, Fahri Hamzah bukan bagian dari PKS sehingga tidak bisa dikatakan bahwa persetujuan hak angket yang dilakukan oleh Fahri Hamzah ini.
Merupakan dukungan ataupun perintah dari fraksi PKS, itu merupakan tindakan pribadi dari Fahri Hamzah.
Dan memang jika kita melihat bahwa fraksi-fraksi yang menolak ada juga yang mendukung seperti Golkar, kemudian PDI Perjuangan, Nasdem, Hanura dan juga P3.
Dari daftar 25 orang pengusul hak angket di DPR yang kami dapatkan, ternyata paling banyak yang menandatangani usulan dari hak angket ini adalah.
Politisi-politisi Partai Golkar yang berasal dari Komisi Hukum DPR.
Dan saat kami tanyakan kepada Partai Golkar, sebetulnya mereka mengatakan sikap fraksi ini netral, mereka ini membebaskan saja kepada anggotanya di Komisi 3 jika
Memang ingin mengusulkan hak angket silakan saja, namun mereka tidak akan memberikan sanksi apa pun.
Artinya tidak ada perintah juga dari fraksi dan juga tidak ada larangan dari fraksi Golkar kepada anggotanya untuk menandatangani hak angket.
Dan seperti yang kita ketahui bahwa DPR ini saat ini mengalami masa reses sejak hari Senin kemarin hingga tanggal 15 Mei ke depan.
Artinya selama 15 hari ini masih ada waktu untuk lobby-lobby politik antara fraksi-fraksi yang menolak dan juga fraksi-fraksi yang mendukung.
Masih cair sekali sebetulnya komunikasi politik untuk bisa dikatakan apakah.
Hak angket ini bisa benar-benar ditolak karena paling lambat sesuai dengan peraturan di Undang-Undang MD 3.
Paling lambat 10 fraksi ini harus menyerahkan perwakilan nama-nama anggotanya yang akan duduk di Pansus Hak Angket KPK ini pada tanggal 17 Mei.
Jika ada satu fraksi yang tidak menyerahkan nama perwakilannya, maka dipastikan bahwa pansus hak angket KPK ini tidak bisa dibentuk, Ratu.
Baik, kita akan menunggu bagaimana nanti hasilnya hak angket ini akan dibawa begitu.
Terima kasih Rifana Pratiwi atas laporan Anda.